Teman-teman, ada konferensi pers dari BNPB, kita standby breaking news ya. Terima kasih.
Penjuru kota akhirnya tanggap darurat bencana.
Tempat usaha ditutup sementara.
Tak ada satupun wisata yang akan dibuka.
Yang meninggal sebanyak 20 orang.
Dari rumah terpaksa mereka bekerja.
Bagi kami tidak.
Kami tetap berjaga.
Menunggu warta, menyampaikan berita.
Mengabaikan khawatirnya sanak saudara.
Corona kian mendekat rasanya.
Optimisnya, kami masih bisa berdoa.
Dan saling menjaga.
Tapi tak apa.
Kami baik-baik saja.
Baiknya kalian di rumah.
Di tengah hangatnya dekapan keluarga.
Bantu kami agar kepanikan mereda.
Sampai pandemi ini sirna sepenuhnya.
Panjang umur persaudaraan kita.